Hidup ini hanya kepingan yang terasing di lautan.
Yuki, vokalis grup musik Pas Band, mengalami kecelakaan saat dalam perjalanan dakwah.
Di Jalan Raya Lingkar Timur Desa Bojong, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, Minggu petang.
Dikutip detik.com, Kasat Lantas Polres Cianjur AKP Adimas Riono mengatakan,
Akibat kecelakaan itu Yuki menderita luka berat dan patah tulang.
Dari akun Instagram personil Pas Band lainnya, Sandi, terlihat mobil yang ditumpangi Yuki pasca kecelakaan dan truk yang menabraknya.
Keduanya dalam kondisi rusak dan hancur di bagian depan.
Akun lainnya dari Metronom Musik mengunggah foto-foto Yuki pasca kecelakaan saat berada di rumah sakit.
Hidup ini.
Banyak kepingan yang terasing di lautan.
Yuki telah melantunkan berbagai hits Pas Band, mulai dari Kesepian Kita, Aku, dan Impresi.
Yuki menjadi vokalis Pas Band yang berdiri sejak 1992 dan sejak 2007.
Yuki mulai menggeluti dunia dakwah.
Yuki saat ini sering mengisi kajian-kajian Islam di berbagai tempat, termasuk memenuhi panggilan di luar kota.
Hidup ini hanya kepingan yang
Terasing di lautan.